Ya ampun, rusakin aja Mas, semua hancurin, rusakin.
Adanya Mama tuh di sini bukannya tambah beres, malah tambah berantakan.
Maaf, Ma. Tapi Mama udah terlalu tua untuk mengerjakan semuanya.
Lah terus mau mama apa?
Ditaruh di panti jompo nggak mau. Enak aja di sini mama nggak mau ngapa-ngapain.
Jadi Mama harusnya gantiin peran Binarti di sini.
Wah, wah, kenapa gua blok nih?
Eh, jangan mendekat.
Kalian itu menantu durhaka.
Mereka itu anak-anak kita, Pak.
Itu akibat dan perbuatan dosa besar mereka.
Aku mau lihat anak-anakku, Pak.
Ada apa ya? Ada yang bisa dibantu?
Pak Arswendi, maaf. Begini, Pak.
Kami petugas dari bank.
Rumah Bapak akan kami ambil alih.
Begini, Pak, tanah dan rumahnya Bapak sudah dijual.
Sama anak-anaknya Bapak.
Ini surat-surat yang sudah ditandatangani oleh anak-anak Bapak.
Saya nggak pernah tahu kalau rumah ini sudah dijual, Pak.
Supaya lebih jelas, silakan Bapak periksa surat-surat.
Tega bener anak-anaknya.
Jadi begini Pak, saya kasih waktu 2 hari.
Untuk Bapak mengosongkan rumah ini.
Kalau Papa tinggal sama aku, kebutuhan aku banyak.
Sama Mas Adit juga sibuk.
Jadi kalau mama sama papa tinggal sama kita-kita,
Siapa coba yang mau ngurusin?
Udah, gini aja.
Harusnya ada rumah yang bisa menampung Papa dan Mama.
Kalau papa sama mama nggak tinggal sama kita.
Terus mereka mau tinggal sama siapa lagi?
Aku tahu. Lebih baik Papa sama Mama kita pisah.
Coba, emang kamu mau punya pembantu dua?
Loh, Papa kan bisa kerjain kerjaan laki-laki.
Mau jadi tukang kebun kek, bersihin halaman.
Pokoknya Mama tinggal sama aku.
Lagian aku juga nggak butuh kok tukang kebun.
Bisa diam gak sih kalian?
Dari tadi debat mulu.
Kita kan udah bagi nih uang penjualan tanah.
Harusnya kita bagi tugas.
Gua ngalah. Gua ngalah sekarang ini.
Mama tinggal sama lu.
Tapi ingat, setiap 6 bulan sekali mereka pindah tempat.
Kalian udah putuskan?
Papa tidak menyangka.
Kalian tega menjual rumah ini.
Kita sudah berunding.
Kalau Mama tinggal sama Sarah dan Adit.
Jadi kalian memisahkan mama sama papa, gitu?
kita harus berhenti
Sudah 30
sudah tiga puluh tahun
Papa dan Mama tinggal.
Di rumah ini.
Tidak pernah terpisah.
Mungkin ini yang terbaik buat kita sama anak-anak.
Pak, Jakarta itu kota besar.
Butuh biaya banyak.
Biar adil dan ringan biayanya.
Kita melakukan seperti itu, Pak.
Lagian apa sih yang Mama cemasin?
Nanti kan setelah 6 bulan,
Tahun kita hidup bersama.
Memisahkan kita itu.
Papa yang sabar aja ya.
Lama banget sih, taksi udah nunggu nih.
Sudah nunggu.
Itu.
lama banget sih mereka
Lama banget sih mereka.
Tahu.
Palingan mereka kangen-kangenan ya.

Biasa orang kalau mau misah itu seperti itu.
Pak, cepetan, Pak.
Ayo, Ma.
Kamu bukain pintu buat Mama. Ayo.
Mama tidur di kamar Randy ya.
Aku aja suka nggak boleh.
Kalau lama-lama tidur di kamar dia.
Ya udah, Bi. Angkat tas Mama ke kamar kamu.
Mama tidur di kamar kamu.
Terus saya tidur di mana, Bu?
Ya di dapur lah.
Emangnya ada kamar lagi di rumah ini?
Kalau mama sih gimana aja kok tidurnya.
Ya, nggak apa-apa.
Bapak gimana ya?
Aku udah sampai ke rumahnya Dito.
Jangan di jalanan.
Kamu ngapain di sini, Nak?
Main bola, Pa.
Tolong anaknya dijaga ya, Pak ya.
Jangan kayak begini, Pak.
Ntar bisa ketabrak sama saya, Pak.
Maafin anak saya ya, Pak ya.
Kamu kan anak perempuan, Nak.
Terjadi kecelakaan gimana?
Nggak becus banget sih jaga anak.
Ngapain aja, Pak?
Tadi Papa lagi bersihin halaman belakang.
Papa pikir Nina masih ada di rumah.
Jagain halaman itu nomor 2.
Jagain cucu nomor satu, Pak.
Nggak becus banget sih jagain cucu.
Kalau main di halaman lagi,
Rusakin aja, Ma, semua.
Adanya Mama tuh di sini.
Bukannya tambah beres.
Malah tambah berantakan.
Tapi Mama udah terlalu tua.
Untuk mengerjakan semuanya.
Lah terus mau Mama apa?
Ditaruh di panti jompo nggak mau.
Binarti tuh udah pergi.
Gara-gara Mama nempatin kamarnya dia.
Jadi Mama harusnya gantiin peran Binarti di sini.
Tapi Mama hanya bisa mengerjakan semampu Mama.
Kamu jangan kasar sama Mama.
Mama tuh nggak dikasarin tambah lelet, tau nggak?
Udah syukur aku sama Mas Adi tuh mau nampung Mama di sini.
Mama ngerti, nak, Mama ngerti.
Beresin tuh semuanya.
Terus siapin makan siang.
Bentar lagi Mas Adit mau meeting.
pengen ke atas
Gak ada apa-apa.
Dari pagi belum makan.
Aku itu cuma masak untuk suami dan anak.
Berapa kali sih aku bilang sama Papa?
Kalau Papa lapar.
Sana tuh cari dapur apa yang bisa dimasak.